Sementara itu, kontestasi elit politik kian panas menjelang Pilpres 2024.
Ketua PP Muhammadiyah mengingatkan para elit politik agar tidak menganggap lawan politik lainnya sebagai musuh.
Hal itu disampaikan Ketua PP Muhammadiyah Haedar Nashir yang hadir bersama Menko PMK Muhadjir Effendy.
Saat meresmikan gedung Fakultas Kedokteran Gigi Universitas Muhammadiyah Sidoarjo, Jawa Timur, Minggu siang.
Haedar juga meminta kepada penyelenggara pemilu agar tetap menjalankan tugasnya berazaskan luber, jujur, adil, dan bermartabat.
Dalam kesempatan tersebut, Haedar enggan menjawab apakah sudah ada elit politik atau baca pres yang meminta bertemu dan meminta restu dari PP Muhammadiyah.
Sementara itu, Ketua Umum Persaudaraan Islam Tionghoa Indonesia PITI, Ipong Hembing, mengaku netral.
Ipong mengaku organisasi yang dipimpinnya tidak memihak pasangan calon presiden dari partai mana pun.
PITI akan menjaga marwahnya untuk berdakwah dan mengedepankan giat kemanusiaan.
Ipong menegaskan PITI akan tetap menjadi organisasi yang menjaga independensi, khususnya menjelang pemilu.